10 tahun naik yang ke level tertinggi sejak Desember 2018 di dekat 3% dan saat ini sudah kembali turun. Nah, sejumlah analis menilai kalender ekonomi yang sepi diprediksi membuat dolar Amerika berserikat atau bergerak datar dan ini pasti berpengaruh terhadap rupiah. Terbukti rupiah melemah pada pagi hari ini. Karena tidak banyak data ekonomi yang dirilis, rupiah boleh jadi bisa ditopang oleh surplus APBN dan diharapkan nanti pada penutupan akan kembali menguat. Per Maret 2022, realisasi APBN tercatat
Namun kondisi geopolitik masih jadi kekhawatiran utama pasar finansial.
Lalu kita lihat bagaimana pembukaan IHSG pada pagi hari ini.
Nah, ini pergerakan air ini memang minim sentimen dari data ekonomi.
Seperti saya tadi katakan.
Di sisi lain, pergerakan juga masih akan didorong oleh rilis kinerja dan pembagian dividen.
Katalis pendorong IHSG hari ini adalah aksi beli investor asing terhadap saham-saham sektor perbankan.
Yang terlihat masih deras.
Adapun aksi beli bersih juga akan diharapkan menopang IHSG meskipun tadi dibuka melemah.
Dan diharapkan IHSG nanti ditutup pada zona hijau pada siang nanti hingga sore nanti.
IHSG juga diperkirakan melanjutkan penguatan oleh sejumlah analis.
Diprediksi IHSG akan memiliki level support di 7.249 hingga 7.200.
Ya, kita lihat bagaimana pembukaan bursa Asia pada pagi hari ini.
Bursa Asia sepertinya melemah, Hang Seng, Nikkei, Kospi dan yang hanya menguat Shanghai Composite.
Kenapa bisa begitu?
Ini merupakan hal yang menarik karena jatuh perdagangan Jumat 2024 pagi ini.
Bursa Asia memang semua cenderung memerah karena investor masih mengamati reaksi pasar.
Terhadap pernyataan dari Ketua Federal Reserve Amerika Serikat Jerome Powell.
Yang sebelumnya Powell mengisyaratkan kenaikan suku bunga yang lebih agresif oleh Bank Sentral.
Karena berupaya menurunkan inflasi.
Harga minyak lebih tinggi pada hari ini di jam perdagangan Asia.
Memimpin kerugian di antara pasar utama regional dengan turun 1,71 bahkan sekarang 1,9.
Dan juga Shanghai Composite dan juga Hang Seng. Sepertinya hanya Shanghai Composite yang menguat pada pagi hari ini.
Selanjutnya kita lihat bagaimana penutupan bursa Eropa pada Kamis sore waktu Eropa.
Saham Eropa kita lihat ditutup lebih.
Tinggi pada hari Kamis seiring para investor mengamati serangkaian pendapatan perusahaan baru.
Dan mengawasi perkembangan perang antara Rusia dan Ukraina.
Untuk memimpin kenaikan karena sebagian besar sektor dan bursa berakhir di wilayah positif.
Penghasilan adalah pendorong besar pergerakan harga saham individu pada hari Kamis.
Perusahaan jasa pertambangan Finlandia, Metso Outotec adalah yang berkinerja terbaik.
Dan kita lihat bagaimana penutupan bursa Amerika pada Kamis petang waktu Amerika Serikat.
Bursa Amerika Serikat memang melemah pada perdagangan kemarin setelah aksi.
Jual obligasi Treasury AS berlanjut saat pelaku pasar bersiap untuk kemungkinan pengetatan kebijakan lebih agresif lagi-lagi oleh Federal Reserve.
Gubernur The Fed Jerome Powell mengatakan kemungkinan suku bunga naik 50 basis point akan dipertimbangkan pada pertemuan bulan Mei mendatang.
Saham emiten maskapai menguat karena American Airlines Group mengatakan penerbangan komersial dan internasional akan kembali dan memproyeksikan laba pada kuartal kedua.
Setelah memperkirakan akan berbalik laba pada tahun ini. Meskipun ini baru awal musim laporan kinerja emiten Amerika Serikat, sejauh ini tanda-tandanya menggembirakan.
Nah, sementara itu klaim pengangguran AS mereda pekan lalu ke tingkat konsisten dengan pasar tenaga kerja yang sangat ketat.
klaim pengangguran as menunjukkan klaim pengangguran as menjadi satu ratus delapan puluh empat dalam pekan yang berakhir delapan belas april